Korlantas Polda Metro Jaya melakukan penyekatan sebagai bentuk larangan mudik dari pemerintah.
Bagi pengguna kendaraan bermotor di beberapa titik, di antaranya di wilayah Kota Bekasi.
Salah satu titik penyekatan berada di Jalan Inspeksi Kalimalang.
Perbatasan antara Kota Bekasi dan Jakarta Timur.
Penyekatan ini dilakukan bersamaan dengan kegiatan PSBB yang juga merupakan bagian dari Operasi Ketupat Jaya 2019.
Kegiatan ini melibatkan aparat dari Polres Metro Kota Bekasi, Kodim Kota Bekasi, Dishub, Pemda, dan Satpol PP. Secara keseluruhan ya, wilayah Kota Bekasi yang berbatasan Kabupaten Bekasi, ya, kemudian dengan Jakarta Timur dan Bogor itu secara keseluruhan ada 34 titik. Kita juga menempatkan ya pos pantau di wilayah tersebut, sehingga diharapkan secara keseluruhan ini bisa mengcover.
Seluruh wilayah Kota Bekasi, dan tentu juga kita berharap ya masyarakat tumbuh kesadaran.
Kemudian peduli terhadap kesehatan sendiri, ya, keluarga dan lingkungan sekitarnya.